Enam orang meninggal dunia dalam bencana banjir dan tanah longsor di 10 kabupaten kota di Sulawesi Selatan.
Dilansir cnnindonesia.com, Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Sulawesi Selatan, Samsibar, mengatakan
Dari 26 korban itu, 12 orang dari Kabupaten Goa, 10 Kabupaten Jeneponto, dan 4 Kabupaten Maros.
Sementara itu data yang dirilis BPBD Sulawesi Selatan melalui Krisis Center, Media Center Pemprov.
Hingga 23 Januari 2019, total korban terdampak bencana banjir sebanyak 3.914 kepala keluarga atau 5.825 jiwa.
Di antaranya 26 orang meninggal dunia, 24 orang hilang, 46 orang sakit, dan juga 3.321 jiwa mengungsi.
Upaya pertolongan masih terus dilakukan tim gabungan termasuk di daerah yang terjadi longsor.
Dan melalui sambungan telepon kita terhubung dengan jurnalis foto CNN Indonesia Alwi Fauzi di Gowa, Sulawesi Selatan.
Selamat siang, Alwi.
Alwi, sejauh ini hujan dan juga angin kencang masih terus mengguyur kawasan Sulawesi Selatan.
Sejauh ini bagaimana kondisi banjir dan juga tanah longsor di Goa dan juga Sulawesi Selatan sekitarnya?
Ya, jadi kondisinya masih labil ya, sesekali ada hujan, tapi kadang juga cuaca bagus.
Dan air juga mulai surut ya.
Harapan kita air di bendungan.
Bilih-bilih makin turun dan pintu bisa ditutup.
Lalu kemudian bagaimana dengan pencarian sejumlah orang yang sampai saat ini masih dinyatakan hilang, Alwi?
Ya, untuk pencarian memang terus dilakukan ya.
Sejak kemarin itu ada 5 jiwa yang luar biasa hari ini.
Sampai 15 orang.
Jadi kurang lebih sekarang menjadi 26 jiwa yang ditemukan.
Dan korban ini rata-rata berasal dari.
Kecamatan Bungaya yang memang beberapa hari terakhir.
Dan hingga sekarang memang masih sulit untuk dilakukan proses evakuasi.
Sebab jalan menuju ke lokasi aksesnya dihadang oleh lumpur dan pohon-pohon yang tumbang.
Bahkan direncanakan pula pada hari ini, pagi tadi, dengan menggunakan pesawat, sorry, dengan pesawat menggunakan helikopter.
Gubernur, Panglima bersama.
Bupati Goa melakukan peninjauan langsung ke lokasi dan sekaligus memberikan bantuan logistik.
Tetapi karena cuaca yang berubah, akhirnya penerbangan dibatalkan.
Lalu upaya-upaya apa saja yang dilakukan oleh Pemprov dan juga BPBD setempat?
Untuk menembus daerah daerah yang seperti Anda katakan tadi masih sulit untuk diakses?
Sampai sekarang yang dilakukan adalah cara-cara manual ya.
Walaupun ada traktor.
Eskavator dan sebagainya.
Longsoran ini berada di dataran yang tinggi.
Untuk jalan sudah mulai terbuka seperti yang dilakukan oleh pihak Polres Kabupaten Goa.
Maupun Dandim Gowa.
Tapi bagaimanapun karena lokasi terjadinya bencana ini berada di lereng.
Dan itu cukup sangat menyulitkan ya bagi tim evakuasi untuk melakukan pencarian terhadap korban-korban yang tertimbun.
Dan sejauh ini dikabarkan memang sudah ada 3.000 warga yang sejauh ini sudah mengungsi di tempat-tempat atau di kantong-kantong pengungsian.
tiga lima ratus warga yang sudah mengungsi
Sejauh ini bagaimana kondisi mereka?
Apakah mereka sudah benar benar ditempatkan di tempat yang memang layak?
Atau sejauh ini mereka masih menempati tempat tempat yang masih bisa dikatakan belum selayaknya mereka tempati untuk mengungsi?
Ya, dari pantauan kami kemarin hingga sekarang belum semua mendapatkan tempat yang layak ya.
Seperti di Pasar Minasa Maupa.
Mereka ditempatkan di top roof.
Di situ menjadi bagian dari lapangan parkir dan rencananya menjadi kawasan kuliner.
Tapi atap gedung yang bocor menyebabkan air mengenangi ruangan sehingga para pengungsi merasa sangat tidak nyaman untuk beristirahat.
Termasuk ketika buang air kecil atau buang air besar atau makan cuci dan kakus.
Apakah tidak ada upaya untuk membangun tempat tempat pengungsian yang mungkin lebih layak sementara terlebih dahulu agar warga ini bisa beristirahat dengan lebih tenang lagi begitu?
Nah, sampai sekarang kami juga belum mendapatkan informasi yang konkret dari pihak pemerintah Kabupaten Gowa untuk hal tersebut.
Tetapi karena kondisi mereka dalam pengungsian, jadi mereka berusaha bertahan ya untuk sementara.
Dan sesekali mereka mulai coba pulang ke rumahnya masing-masing.
Setidaknya untuk membersihkan rumah yang terkena sisa-sisa banjir dengan lumpurnya.
Oke, baik, terima kasih.
Alwi Fauzi melaporkan langsung dari Goa, Sulawesi Selatan.